Harga telur ayam di sejumlah daerah kini mengalami kenaikan drastis. Kenaikan harga telur ayam sudah
Di sebulan terakhir. Di kota Gorontalo.
Pagi, harga telur per karton 60 hingga Rp62.000. Sebelumnya harga satu karton berisi 30 butir telur sekitar Rp50.000. Tak hanya
Pembeli, pedagang pun ikut mengeluhkan kondisi ini.
Mereka mengaku lapak jualannya mulai sepi.
Wati menambahkan biasanya ia bisa menjual 50 sampai 100 karton per hari.
Kini ia hanya mampu menjual kurang dari 50 karton per hari.
Sementara itu di Parepare, Sulawesi Selatan,
Harga telur di Pasar Lakesi pada Rabu siang.
Mencapai Rp60.000 per rak.
Sebelumnya harga normal berkisar antara 40 hingga Rp45.000 per rak.
Akibat lonjakan harga telur ini,
Omset pedagang pun mengalami penurunan akibat sepi pembeli.
Di Trenggalek, Jawa Timur,
Harga komoditas telur dan daging ayam mengalami lonjakan tajam.
Di Pasar Basah Trenggalek pada Rabu.
Telur ayam dijual dengan harga Rp30.000 per kilogram.
Sementara daging ayam potong yang harga sebelumnya Rp30.000 per kilogram.
Kini naik menjadi Rp35.000 per kilogram.
Pedagang mengaku tidak mengetahui secara pasti penyebab lonjakan harga ini.
Karena pasokan dari distributor dan peternak masih melimpah.
Sementara itu, harga kebutuhan lainnya berupa bumbu dapur dan aneka sayur masih relatif stabil.
Ya 27. Naik sejak kapan, Bu? Ala ya 2 minggu, 1 minggu, Mas, 10 hari. Tapi kalau pasokan masih banyak telur atau susah juga didapat?
Kalau stoknya artinya nggak ada masalah ya?
Enggak masalah.
Menurut pedagang, akibat naiknya harga telur,
Kini konsumen rata-rata mengurangi jumlah pembeliannya.
Menanggapi hal ini,
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menyatakan.
Ada beberapa faktor yang menyebabkan kenaikan harga telur.
Oleh karena itu pengusaha.
Mereka melakukan apa yang disebut dengan apkir dini.
Ongkir dini itu ayam yang menelur itu dipotong dijual ayamnya.
Jadi berkurang kan produksinya.
Agar harganya naik.
Yang kedua, Kemensos kebetulan merapel programnya.
3 bulan sekaligus.
Mendak menargetkan dalam waktu 3 minggu.
Harga telur bisa kembali turun.
Dan berada di kisaran angka Rp28 hingga Rp29.000 per kilonya.
Tim Liputan CNN Indonesia.